Akses jalan di depan markas Satuan Brimob ditutup Rabu pagi pasca kerusuhan yang terjadi di rumah tahanan Makobrimob Kelapa II Depok.
Hingga Rabu pagi petugas bersenjata lengkap masih melakukan penjagaan.
Jalan Komjen M. Jasin sekitar 100 meter dari Makobrimob Kelapa II ditutup.
Kendaraan dari arah Jalan Raya Bogor menuju Margonda dialihkan via Jalan Tuguraya.
Penutupan juga dilakukan pihak kepolisian dari perempatan Gunadarma yang akan menuju Makobrimob.
Sementara itu, iring-iringan ambulans Rumah Sakit Polri masuk ke markas Brimob Rabu pagi.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri Brigjen Polisi M. Iqbal menyatakan.
Rabu siang negosiasi polisi dengan tahanan masih berlangsung.
Namun Iqbal enggan memberi informasi tentang Sandra.
Ataupun korban jiwa.
Dalam peristiwa ini.
Pemicu kerusuhan yang melibatkan tahanan dan polisi di Makobrimob Kelapa II Depok.
Adalah kesalahpahaman mengenai makanan dari keluarga tahanan.
Pemicunya adalah halnya sepele. Pemicunya adalah masalah makanan.
Jadi makanan yang harus memang sesuai SOP diverifikasi oleh kami.
Apakah ada barang-barang lain dan lain-lain, itu terjadi keributan cekcok.
Ya, itu saja. Yang lain-lain tidak ada sama sekali.
Kalau sejauh ini untuk para korban sudah ada informasi? Kenapa?
Diletakkan di rumah sakit mana kalau untuk para korban? Kita.
Belum bisa sampaikan saat ini.
Karena kami dalam tahapan-tahapan untuk melakukan komunikasi.
Ya, pendekatan soft approach.
Ya, negosiasi kepada mereka.
Mereka membuat negosiasi ini menjadi alot.
Ada anggota Densus yang disandra 6 orang dan.
Kita belum bisa sampaikan itu.
Di mana kita sampaikan bahwa sekarang masih dalam proses negosiasi.
Sementara itu beberapa ambulans dari Makobrimob berdatangan ke gedung forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Informasi dari detik.com, ada 6 kantong jenazah yang diturunkan Polri ke dalam ruang forensik.
Namun belum ada keterangan resmi dari Polri terkait isi kantung jenazah yang dibawa masuk ke RS Polri.
Apakah merupakan tahanan atau anggota polisi?
Area gedung forensik RS Polri telah disterilkan dari pengunjung.
Penjagaan juga diperketat.